Mau lari lagi dia.
Bersumpahlah setia kepadaku.
Maka gedewa berlapis emas itu akan kuberikan kepadamu. Ada apa ini?
Ada apa ini?
Kenapa aku kembali ke penjara?
Mimpi itu datang lagi.
Pasti ada petunjuk.
Itu adalah tempat di mana korban selanjutnya tinggal.
Anak haramku yang lain.
Baik, Gusti Prabu.
Sepertinya itu penjara khusus.
Kali ini berhati-hatilah.
Karena dia sangat kuat.
Sudah lama ia terkurung di situ.
Gusti Prabu.
gusti prat bu
Hamba.
Harus.
Karena pusaka yang telah engkau berikan telah hancur.
Itu salah hamba.
Sesungguhnya pusaka yang kuberikan ada di dalam dirimu sendiri.
Busur yang kuberikan hanyalah pengenalan kekuatanku padamu.
Alat belaka. Ada dalam tubuh hamba? Ya, kamu hanya perlu memusatkan pikiran dan mengusap benda.
Apa pun, meskipun itu bukanlah senjata, maka kekuatan itu akan terpanggil dari dalam dirimu sendiri.
Baiklah, Gusti Prabu. Terima kasih atas penjelasannya. Baiklah, silahkan jalankan tugasmu.
Pudaksari, bawa dia kembali ke penjara. Lalu bagaimana dengan yang satu lagi, Kanjeng Ratu? Bawa juga teman.
Sepertinya dia adalah teman berharga bagi Jakarta. Cepat!
Jaka Tarub, pikirkanlah dengan baik-baik. Aku akan menunggumu. Kamu akan bahagia bersamaku.
Sinta sayang, mulai sekarang kamu harus ikuti jejak Nawangsi. Jejak bagaimana,
Biung, kamu mau kita lebih kaya raya kan? Dan kamu mau kita punya lebih banyak perhiasan.
Kalau begitu kamu harus ikuti jejak Nawangsi. Mulai sekarang kamu harus cuci baju.
Di sungai. Kata Nawangsi bilang, kamu harus hanyutkan satu cucian tersebut dan ikutin.
Cucian itu sampai kamu bertemu Puri Bidadari yang katanya bayangannya ada di permukaan.
Air sungai tersebut. Lalu, Biung? Lalu kamu sembah Buddha Dewi tersebut dan kamu minta.
Untuk bertemu dengan dia. Ya, Biung, aku akan lakukannya. Dan aku akan
Minta semangka yang lebih besar sama Bunda Dewi. Anak pintar. Gak sabar. Sebentar lagi kita akan kaya.
Guru, sedang apa guru?
Punya aku juga, Guru.
Kalau bisa seperti ini kenapa tidak dari kemarin, Guru?
Semua masalah beres.
Kamu tunggu di sini.
Itu kan orang yang kemarin.
Mau lari lagi dia.
Penjaga buaya bisa dikalahkan.

Manusia itu mengamuk lagi.
Jaka Tarub, ada apa lagi?
Kali ini seperti makin kerasukan Kanjeng Ratu.
Kami mohon maaf, tidak mampu untuk menahannya.
Siapkan prajurit wanita.
Aku sendiri juga yang akan ke sana.
Jelaskan tentang kekacauan yang telah kamu perbuat.
Keratonku ini.
Jaga ucapan kamu.
Itu kan kekuatan Romoku.
Cepat pergi ke Keraton Segoro Kidul.
Mintalah bantuan kepada Ratu Kidul.
Tapi bagaimana dengan Kanjeng Ratu?